Beginilah cara sekelompok anak desa Sumberdukun, Kecamatan Ngariboyo, Magetan, Jawa Timur.
Saat mengisi liburan dan waktu luang.
Mereka bermain pelorotan di sebuah saluran irigasi peninggalan zaman Belanda.
Bermain pelorotan, atau warga setempat menyebutnya pleret, menjadi permainan favorit mereka.
Cukup bermodal keberanian dan mengatur keseimbangan tubuh.
Mereka pun meluncur dari ketinggian sekitar 30 meter dan panjang 70 meter. Sebenarnya untuk mengisi waktu kejenuhan kita istilahnya ke sungai, kita pelurutan bareng gitu, Mas.
Menurut warga, saluran irigasi ini merupakan pengairan untuk pabrik gula di Magetan.
Sejak zaman Belanda hingga sekarang.
Sementara airnya berasal dari Telaga Sarangan.
Karena airnya sangat jernih, warga setempat menjadikan saluran ini untuk mandi sekaligus bermain pelorotan.
Sejak dulu saya belum pernah mendengar ada yang sampai kecelakaan atau apa.
Jadi dari segi keamanan, alhamdulillah aman.
Murah, meriah, aman, dan juga sehat.
Meski menyenangkan, permainan ini tetap harus dilakukan secara hati-hati.
Karena pelorotan dimainkan tanpa menggunakan alat pengaman sama sekali.